Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menggandeng Kahmi Trainer dalam memberikan beasiswa kepada 1.000 anak-anak pedagang kecil.
Beasiswa diberikan kepada pelajar SD, SMP, SMA, dan mahasiswa yang sudah diseleksi dari 34 provinsi.
Cita-citanya jadi dokter ya, kenapa nggak jadi, Aurora? Karena untuk menjadi dokter harus kuliah dan punya biaya yang banyak, Pak. Orang tua saya nggak mampu. Aurora.
Beginilah interaksi Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno dengan penerima beasiswa yang bekerja sama dengan Kahmi Preneur. Kita sekarang lagi kekurangan dokter Aurora karena kita sekarang lagi menghadapi pandemi, kita kesehatan ini menderita.
Beasiswa diberikan kepada 1.000 anak-anak pedagang kecil.
Salah satunya yang bernama Aurora Talita Siregar, pelajar dari SMPN 21 Pontianak.
Sandiaga menawarkan beasiswa.
Beasiswa bagi Aurora menjadi seorang dokter.
Terlebih, menurut Sandiaga, saat ini Indonesia sedang kekurangan dokter.
Lantaran pandemi COVID-19.
Alhamdulillah, kita carikan beasiswa untuk Aurora bisa menjadi dokter.
Sandiaga juga mengajak seluruh penerima beasiswa agar tidak patah semangat dalam menghadapi COVID-19.
Mereka diminta yakin dengan harapan dan optimis bahwa kita bisa bangkit.
Di tengah musibah pandemi COVID-19, saya mengajak agar jangan patah semangat.
Jangan patah semangat.
Meski tentu saja tidak mudah, namun kita yakin dengan harapan dan optimisme kita dapat bangkit di tengah tantangan yang serba sulit ini.
Total kuota beasiswa yang diberikan kepada 1.000 pelajar SD, SMP, SMA, dan mahasiswa.
Yang sudah diseleksi dari 34 provinsi.
Diharapkan pemberian beasiswa dapat bermanfaat di tengah kondisi pandemi COVID-19.